Presiden Joko Widodo berseloroh dengan warga di kawasan PLTU Jeranjang Desa Taman Indah Lombok, Nusa Tenggara Barat.
Ia terkejut karena banyak warga desa yang belum mendapatkan aliran listrik.
Jokowi kaget saat meminta warga desa di sekitar PLTU Jeranjang, Lombok,
Yang belum mendapatkan aliran listrik naik ke atas panggung.
Karena ada sekitar 30 warga yang naik ke podium.
Jokowi meminta warga yang belum mendapatkan aliran listrik untuk segera mendaftarkan diri.
Di Lombok, Nusa Tenggara Barat, Presiden Joko Widodo meresmikan pembangkit listrik dengan mobil power plant senilai Rp3,9 triliun.
Pembangkit listrik ini nantinya akan memperkuat PLTU Jeranjang.
Lalu Rahmat Junaidi, Mataram.